Tuh kan bener habis berantem. Buktinya diem aja. Aneh.
Riva, lo belum sarapan kan? Biar gue beliin ya. Ale mau pancuri start kah? Tidak bisa, kawan. Sini.
Nona sama beta. Enggak di sini. Eh, lu diam, lepasin. Udah ih, stop. Kalian tuh pagi-pagi bikin gue pusing, tau gak? Wait guys, guys. Gua
Mau minta tolong sama kalian semua, oke? Tenang aja, kali ini nggak bikin.
Malah ketemu Aldino di sini. Kalau keinget kejadian semalam, gue jadi kesel banget sama dia. Pasti Riva.
Akan minta maaf sama gue. Dia kan gak pernah mau ngerusak persahabatannya sama gue.
Wow, gak biasanya sih Riva nyuekin Aldino kayak gitu.
Kemajuan yang fantastik nih. Patut disyukuri dan dirayakan.
Pagi, Al. Kamu ke mana? Mau kantin nggak? Bareng yuk.
Gue mau nanya dong, lo lagi berantem ya sama Riva?
Tumben-tumbenan dia lewat gak nyapa lo kayak gitu.
Kasih tau dong, gue kepo.
Kenapa sih Aldino selalu nyuekin gue?
Kenapa sih? Eh, bentar, bentar, bentar. Lu.
Lu tuh kenapa sih narik-narik gue?
Apalagi ke tempat yang romantis yang ada bunga bunganya kayak gini.
Gue tahu lu pasti mau nenangin diri lu berduaan sama gue ya.
Mau apa? Mau dipeluk atau mau dipukul?
Botol kecap, gue lagi serius nih.
Gue lagi gak pingin bercanda sama lo. Lo bisa gak?
Gue ngajak lo ke sini tuh.
Iya oke, serius.
Itu lagi sih.
Gue udah pusing banget, botol kecap.
Masalah gue itu udah menumpuk banget.
Lo mentingin diri sendiri terus sih.
Kasian nyokap gue tau gak, gue gak tega liatnya.
Bukan gitu ya.
Gue tuh pengen banget hapus itu video, tapi ya gimana?
Sampai sekarang aja gue belum inget passwordnya apa.
Gue gak mau tahu lo mau sewa IT.
Apa pun itu gue gak tau, intinya lo harus hapus.
Karena gue gak bisa ngeliat nyokap gue sedih lagi, botol kecap.
Bukannya gue gak mau ngapus, gue mau kok hapus video itu.
Sekarang kita berdua main.
Kalau siapa yang menang, dia yang antar Nona Riva pulang. Bagaimana?
Ale berdua diam.
siapa yang menang
Ya, beta lah ale kalau menang, mana buktinya?
Kalau beta menang tadi buktinya toh.
Mana buktinya kalau ale menang?
Ya ampun, Farel, Farel. Gak ada buktinya, Div.
Ayo.
Nona Riva.
eh dona rifah
Aduh.
eh dona rifah
Ternyata ya kalian di sini, gue cari ke mana-mana.
Nona Riva pasti cape toh, karena bajalan dari kantin ka kalas baru ka sini.
Jadi lebih baik Nona Riva duduk di sini saja.
Enggak, Riva di sini aja.
Lebih enak.
Nona duduk saja di sini.
Woi, Ale jangan pancuri dialognya kembar toh.
Yang kreatif sedikit.
Kalau bukan karena mikirin perasaan Rara dan mau tepatin janji sama Rara, gue pasti udah berhasil nyingkirin lo jauh-jauh.
Karena posisi gue saat ini jauh lebih kuat daripada lo, Vin.
Pasti lo ngerasa di atas angin karena dibela sama Rara.
Tapi bukan berarti gue akan gitu aja ngalah.
berbohong duap toh

Pagi Kak Vero, pagi Davin.
Mukanya Kak Vero sama Davin kok sama-sama memar?
Kayak habis berantem aja.
David abis berantem ya?
Beneran abis berantem kan?
Tuh kan bener habis berantem.
Buktinya diem aja.
Riva, lo belum sarapan kan?
Ale mo pancuri start ka?
Tidak bisa, kawan.
Sini nona, sama beta.
Enggak, di sini. Eh! Lu diam, lepasin.
Kalian tuh pagi-pagi bikin gue pusing, tau gak? Wait guys, guys.
Gue mau minta tolong sama kalian semua.
Oke, tenang aja. Kali ini nggak bikin pusing.
Bersihin, bersihin.
Mamae, ale ini pasti bikin masalah toh.
Terus mau dapat hukum.
Kali ini itu gak ada hubungannya sama hukuman.
Atau sama Pak Togar, gak ada.
Justru gue mau minta tolong sama kalian.
Ini tugas yang sangat mulia dan terpuji.
Oke ya, pada setuju ya?
Jadi gini, gue minta sama kalian semua untuk buka HP kalian.
Terus buka akun YouTube kalian.
Buka video viralnya kerupuk kulit.
Lalu kalian komen sebanyak-banyaknya.
Komennya harus positif dan juga membantu nyemangatin Michelle.
Karena di video itu tuh udah mulai banyak hujatan-hujatan buat Michelle.
Mama eh, lagi-lagi urusan sama perempuan kepala batu itu.
Itu batul itu, kawan.
apa ini semua itu ada hubungannya sama aku
Ada hubungannya sama kasusnya Arin ya?
Ih, fix banget.
Nona Riva nih bukan cuma cewek cantik manis.
Tapi pinter juga, 100 buat lo.
Gue tuh ya makin gak rela gitu.
Kalau lu tuh digebet sama dua orang sahabat gue nih yang di depan ini nih.
Kayak kurang aja gitu, gak cocok sama lo.
Itu jangan terlalu kompor begitu, kawan.
Iya, Ki, asli.
Iya, jadi di video yang viral itu.
Itu tuh udah rame sama hujatan-hujatan untuk Michelle.
Jadi kasus Arin yang didorong sama Michelle itu udah kesebar di sosmed.
Udah banyak banget komen-komennya.
Makanya gue minta tolong sama kalian semua.
Kan kita sama-sama yakin.
Kalau Michelle itu gak mungkin lah ngelakuin hal buruk kayak gitu, gak mungkin.
Gue paham sekarang.
Kalau gitu gue bakal bantu buat like and comment yang bagus-bagus.
Biar komentar jahatnya netizen itu ketutup, oke?
Sudah nona, jangan ikut-ikutan toh.
Gue gak suka dan gue gak terima kalau dia tuh difitnah kayak gitu ya.